Rekan-rekan, pada hari ini saya akan menyampaikan bahwa tadi pagi sekitar jam 8 sampai dengan 17.15 sudah dilaksanakan pelaksanaan sidang.
Ya, dipimpin langsung oleh Pak Irwasum sebagai pimpinan sidang komisi.
Dari pelaksanaan sidang komisi, hakim mengambil suatu keputusan secara kolektif kolegial.
Artinya bahwa dari kelima hakim sidang komisi kode etik memutuskan tiga.
Hakim mengambil suatu keputusan secara kolektif kolegial.
Artinya bahwa dari kelima hakim sidang komisi kode etik memutuskan tiga hal.
Yang pertama, terbukti bahwa perbuatan yang bersangkutan adalah perbuatan tercela.
Yang kemudian sanksi yang kedua adalah yang bersangkutan ditempatkan di tempat khusus selama 29 hari.
Dan itu sudah dilaksanakan.
Yang ketiga, keputusan dari sidang Komisi Kode Etik yang bersangkutan di PTDH.
Diberhentikan dengan tidak hormat dalam dinas kepolisian.